Bank Indonesia melakukan penyesuaian jadwal implementasi teknologi chip dan PIN online 6 digit.
Implementasi chip pada transaksi kartu ATM atau kartu debit dijadwalkan rampung akhir tahun 2020.
Semula penggunaan teknologi chip pada kartu ATM atau kartu debit dijadwalkan berlaku sejak awal tahun 2016.
Melihat kondisi yang belum memungkinkan, Bank Indonesia memberi kelonggaran waktu bagi industri perbankan untuk melakukan penyesuaian dan persiapan infrastruktur.
Sementara untuk implementasi PIN online 6 digit akan diperpanjang hingga 3 Juni 2017.
Semua harus migrasi selambat-lambatnya 31 Desember 2021.
Milestone yang pertama adalah selambat-lambatnya 30 Juni 2017.
Hostnya itu sistem yang di belakang nih.
Jadi ada ATM, ada EDC, ada kartu, ada sistem di bank.
Hostnya, backendnya itu sudah harus migrasi sehingga mampu membaca chip dan PIN online 6 digit.
Di 30 Juni 2017 itu juga diwajibkan.
Semua kartu Maxstrike-nya itu sudah harus pakai PIN online 6 digit.
Supaya kalaupun masih ada Magstripe lebih aman.
Bagi pengguna kartu yang telah menggunakan teknologi chip, BI akan menaikkan batas maksimum transaksi melalui terminal ATM untuk setiap rekeningnya dalam satu hari.
Ketentuan ini telah berlaku terhitung sejak 30 Desember 2015.
Kendati demikian, penggunaan kartu dengan magnetic stripe masih tetap diperbolehkan untuk segmen tertentu.
Yakni rekening dengan saldo maksimal sebesar 5 juta rupiah.
BI juga nggak mau kita mendorong penggunaan tunai.
Jadi kalau memang nilainya 10 juta itu sudah ada inflasi begitu kan ya, sudah sekian tahun, oke, perlu kita tingkatkan.
Kalau untuk transfer, oke, transfer antar bank kita naikkan 2 kali lipat.
50% dari 10.
Juta rupiah maksimal per hari menjadi 15 juta rupiah maksimal per hari.
Masih tetap dibolehkan kalau ada yang berdasarkan kesepakatan antara bank dengan nasabahnya.
Masih akan menggunakan magnetic stripe untuk kartu ATM debitnya.
Tetapi ada syaratnya, yaitu ada kesepakatan bahwa saldonya maksimal 5 juta.